Tes pramusim MotoGP 2022 telah dimulai dan berlangsung hingga 13 Februari di Pertamina.
Mandalika International Circuit Lombok, Nusa Tenggara Barat. Sebanyak 24 pembalap dari
Tim melakukan tes terakhir sebelum mengikuti balapan sesungguhnya pada bulan Maret mendatang.
Pada tes hari pertama, pembalap Repsol Honda Pol Espargaro menjadi yang tercepat pada sesi ini.
Dengan catatan waktu 1 menit 32,466 detik. Juara dunia 6 kali kelas MotoGP Marc Marquez juga
Akhirnya mengikuti tes pramusim MotoGP 2022 setelah pada dua edisi MotoGP sebelumnya absen.
Karena cedera. Walaupun ia hanya bertengger di posisi ke-17 dengan catatan waktu 1 menit 33,77.
Detik, ia mengatakan bahwa.
Tes yang ia lakukan di Mandalika jauh lebih baik dibandingkan saat tes pramusim yang ia ikuti di
Sepang pada 5 hingga 6 Februari lalu.
Sementara itu, Joan Mir, pembalap asal Spanyol dari tim Suzuki Ecstar, mengaku sempat kesulitan saat hujan turun karena ada beberapa lumpur yang mengakibatkan lintasan menjadi kotor.
pembalap pembalap ini juga bisa beradaptasi dengan track ban kelembapan dan juga dengan motor
Dan juga cuaca yang ada di Pertamina Mandalika International Circuit. Reza Siregar, Robi Bahtiar,